Kelompok santri ini menggadang polisi yang akan menangkap tersangka kasus pencabulan di Pondok Pesantren Shiddiqiyyah, Ploso, Jombang, Jawa Timur.
Tersangka adalah anak pemilik pesantren tersebut.
Pihak Ponpes menyebut kasus yang menjerat MSA direkayasa.
Setelah gagal menangkap tersangka, petugas Polda Jawa Timur menyatakan akan menggunakan cara lain agar MSA mau menyerahkan diri.
Polisi akan melakukan langkah persuasif termasuk berkomunikasi dengan sang ayah.
Petugas juga akan berkoordinasi dengan para tokoh agama dan tokoh masyarakat setempat.
Penanganan tersangka dilakukan karena kasus ini sudah diproses dan dinyatakan lengkap oleh kejaksaan.
Polda Jawa Timur khawatir berlarut-larutnya masalah ini akan membuat pihak tertentu ikut memperkeruh suasana.
Masih, kami masih melakukan beberapa upaya persuasif ya, dengan harapan dari pihak saudara MHT juga kooperatif dan berani mempertanggungjawabkan apa yang sudah dilakukan.
Kamis siang sidang pra-peradilan kasus ini mulai digelar di pengadilan negeri setempat.
Agenda sidang perdana tersebut adalah pembacaan replik oleh pemohon atau polisi.
Kemudian sidang akan dilanjutkan pada Jumat 21 Januari.
Lantaran kuasa hukum tersangka masih menyiapkan sejumlah berkas untuk memberi jawaban atau duplik.
Sidang ini juga diwakili oleh kuasa hukum setiap pihak.
Yang berikutnya, Pak? Ya.
Kami akan siapkan daftar bukti, saksi ahli.
Dan nanti kami
Akan semua konklusikan di dalam kesimpulan.
Sebagaimana diketahui, tersangka terjerat kasus pencabulan terhadap santri putri dan ditetapkan sebagai tersangka sejak Desember 2019 silam.
Kasus ini kemudian dilimpahkan ke Polda Jawa Timur.
Tetapi polisi belum juga bisa menangkap MSA karena dihalang-halangi oleh jemaah pesantren setempat.
Polda Jawa Timur telah menetapkan tersangka masuk daftar pencarian orang karena keberadaannya hingga kini belum diketahui.
Tim Liputan CNN Indonesia.